Menjelang kompetisi yang kurang 2 bulan lagi, Persebaya Surabaya hingga saat ini belum mendapatkan investor.
Kondisi ini menimbulkan kekhawatiran, apalagi Persebaya harus segera melunasi hutang sebesar 7 miliar rupiah.
Jelang kompetisi yang tinggal beberapa bulan lagi, Persebaya Surabaya hingga kini masih belum mendapatkan investor untuk mendukung operasional tim.
Kondisi ini menimbulkan kekhawatiran apalagi Persebaya memiliki hutang 7 miliar rupiah yang harus segera dilunasi.
Manajemen Persebaya mengaku tengah berusaha keras mencari investor.
Di antaranya menjalin kerjasama dengan salah satu grup konglomerat media massa terbesar di Jawa Timur.
Namun karena belum menemukan kesepakatan, dana yang konon kabarnya mencapai 20 miliar rupiah belum bisa dicairkan.
Sangat serius untuk membangun Persebaya ke depan.
Persiapan tim juga terus berjalan sambil mencari pemain nantinya, mencari pelatih yang berkualitas.
Meski kesulitan mencari investor, Persebaya tetap optimis bakal mendapatkan sponsor.
Karena itu Persebaya fokus pada pembentukan tim agar program latihan berjalan lancar.